Siswa Madrasah Sanawiyah Bani Ali Mursyad Madiun Senin sore.
Hanyut diterjang banjir bandang saat mengikuti kegiatan outbound sekolah.
Dari 6 korban yang hanyut, 2 ditemukan dalam keadaan tewas.
Sedangkan 4 lainnya masih belum ditemukan.
Evakuasi jasad Ahsan Nur Fuad, siswa MTS Bani Ali Mursyad.
Desa Kerik, Kecamatan Takeran, Magetan berlangsung dramatis.
Warga harus menyeberang ke tengah sungai untuk bisa menjangkau jasad korban.
Korban merupakan satu dari enam siswa yang terseret banjir bandang.
Usai mengikuti kegiatan outbound bersama ratusan siswa lainnya.
Di Wana Wisata Grape, Kecamatan Wungu, Madiun, Senin sore.
Selain menemukan jasad Ahsan Nur Fuad,
Warga juga menemukan satu korban lagi bernama Hasmi.
Sementara empat korban lainnya masih hilang.
Musibah ini terjadi usai para siswa mengikuti outbound di Wana Wisata Krasak Madiun.
Kemudian acara dilanjutkan makan siang di wisata Grape.
Saat itulah 15 siswa secara diam-diam turun dan mandi di sungai.
Padahal saat itu cuaca di puncak Gunung Wilis hujan lebat.
Untuk tetap tidak boleh turun ke sungai.
Kami kondisikan anak-anak untuk tetap di atas.
Kami juga tidak bosan-bosan selalu, Pak.
Makanya anak putri semuanya di atas.
Tapi tidak tahu ada 15 anak laki-laki itu turun ke sungai.
Salah satu korban selamat.
Ia mengetahui datangnya banjir bandang dan segera menyelamatkan diri.
Sementara enam orang temannya.
Tak mendengar teriakan peringatan gemilang.
Hingga akhirnya terseret banjir bandang.
Dari atas, suruh cepat ke atas.
Tapi nggak kedengeran yang di bawah yang berenang.
Tapi itu kebawa arus.
Kamu kok bisa selamat itu posisinya gimana?
Posisinya di samping, di pinggir.
Terus yang 6 orang itu?
Ada yang di tengah.
Sementara itu karena cuaca buruk dan gelapnya malam.
Membuat upaya pencarian empat korban hilang dihentikan sementara.
Pencarian akan kembali dilanjutkan tim SAR Basarnas.
BPBD, polisi, TNI, dan warga hari ini.
Inam Tohari, Madiun.